Dengan agenda Presiden Joko Widodo yang begitu padat tanpa henti, Presiden Jokowi akhirnya curhat kelelahan.
Curhatan ini disampaikan di sela-sela sambutannya di hadapan ulama organisasi Islam Al-Irsyad Al-Islamiyah di Istana Bogor.
Presiden Joko Widodo akhirnya curhat dengan padatnya agenda yang menyebabkan ia kelelahan.
Agenda padat ini berlangsung sejak Sabtu 4 November.
Yaitu dengan kunjungan kerja ke Boyolali, lalu sore hingga malam meninjau persiapan pernikahan sang putri Kahiyang Ayu.
Senin pagi 6 November, kunjungan kerja Madiun. Dilanjutkan sore hingga malam gladi resik pernikahan.
Bahkan ketika proses adat pernikahan dimulai, yakni pada Selasa 7 November,
Usai pemasangan bleketepe dan siraman, Presiden Jokowi menyempatkan kunjungan kerja ke Sragen.
Dan malamnya dilanjutkan midodareni.
Pada Rabu dari pagi hingga malam berlangsung resepsi pernikahan.
Dan Kamis pagi bertolak ke Jakarta menerima kunjungan kenegaraan Presiden Korea Selatan.
Pada Jumat pagi berziarah untuk memperingati Hari Pahlawan di TMP Kalibata.
Dan memberikan nama untuk pesawat N219 di Halim Perdana Kusuma.
Sedikit bernafas gitu, karena sejak mantu di Solo, kemudian lari ke Vietnam, lari ke Filipina.
Kemarin juga sampai di
Manado itu jam 1:30 pagi.
Paginya lagi sudah ada acara di Manado yang karena saya sudah janji.
Kemudian sampai di sini juga tadi malam masih dengan Nasdem, sampai malam juga.
Tapi nanti 2 hari lagi ada hari Minggu.
Yang saya gunakan untuk ya sedikit istirahat, bernafas sedikit, sehari cukup.
Tak hanya di dalam negeri, Presiden Joko Widodo pun bertolak ke Vietnam untuk menghadiri KTT APEC.
Lalu kemudian ke Filipina untuk menghadiri KTT ASEAN.
Menghadiri acara Gerakan Mahasiswa Nasional Indonesia.
Dan terakhir, memberi sambutan di Rakernas Partai Nasdem pada Rabu malam kemarin.